Menunaikan ibadah haji adalah hal yang dinantikan oleh mayoritas warga Indonesia.
Setelah aksesnya sempat ditutup selama 2 tahun akibat pandemi.
Namun kepulangan sekitar 100.000 anggota jemaah haji.
Di tengah peningkatan paparan COVID-19.
Memerlukan sejumlah tindakan untuk mencegah penularan COVID-19.
Antisipasi itu di antaranya melakukan pembatasan jumlah keluarga.
Yang melakukan penjemputan serta melakukan screening kesehatan jemaah haji.
Untuk jamaah haji saya rasa tetap harus memeriksakan kesehatan.
Di asrama embarkasi kedatangan, meskipun kondisi merasa sehat gitu.
Jadi saya rasa tetap harus diperiksakan untuk memastikan kesehatannya.
Meski melakukan pembatasan dan pemeriksaan kesehatan,
Pemerintah kali ini tidak lagi menyediakan karantina.
Jemaah haji diminta melakukan karantina mandiri.
Jika bergejala. Sedangkan lokasi isolasi tetap disediakan di daerah masing-masing.
Kepala Subdit Dukungan Kesehatan Bidang Darurat Satgas COVID-19.
Menyatakan tetap mempersilahkan jemaah haji untuk melakukan tradisi.
Seperti tasyakuran terbatas.
Dengan pengawasan yang akan dilakukan Satgas COVID-19 di tiap daerah.
Boleh saja melakukan syukuran.
Boleh saja melakukan penyambutan.
Tetapi jumlahnya, kapasitasnya.
Ini yang harus menjaga jarak.
Jangan nanti misalnya soal makan terjadi antrian, kerumunan.
Ini nanti yang akan terjadi penularan.
Jemaah Haji 2022 rencananya akan kembali ke tanah air.
Mulai 15 Juli hingga 30 Juli 2019.
Menggunakan berbagai maskapai ke sejumlah embarkasi termasuk DKI Jakarta.
Kementerian Kesehatan dan Satgas COVID-19 mencatat,
Hingga 11 Juli 2022 sedikitnya 20 ribu orang tengah terpapar COVID-19.
Meski varian baru tidak menimbulkan gejala berarti,
Masyarakat tetap diminta waspada dan mentaati protokol kesehatan.